Pak deh, kalau nguap itu ditutup.
Selain itu sunnah Rasul juga untuk menjaga jaga.
Takutnya kalau Pakde nguap kelebaran.
Ada biawak masuk.
Pak Ustadz bisa aja, bukan biawak.
Eh, Pakde, kok? Eh, Pakde, Pakde.
Hingga kemudian sang ayah menyadari.
Bahwa ada bahaya yang sedang mengancamnya.
Tuh kan bener, Trio Bemo tidur bareng.
Tapi gak apa-apalah.
Yang penting mereka udah tidur.
Awas aja kalau sampai ketahuan gak tidur.
Akan Ustadz kasih hukuman.
Kamu tidur dulu.
Indra, Indra, kamu jangan gerak, jangan gerak.
Kamu ingatnya rencana.
kamu kenapa dini
Haikal tuh kan tidurnya.
Tuh, gatal pokoknya.
Kakinya kok gede banget ya?
Tapi saya kan Haikal kan kaki segini.
Jadi katanya kan suruh ke atas.
Udah aku ini aja.
Nah, kan kalau kayak gini kan.
Jadi aman kerjaan aku.
Kakinya gede banget ya.
Itu bukan kali pikiran kamu itu.
Ini apa sih?
Ular!
Akhirnya sang ayah pun kapok.
Dalam berlebihan mengurus dan mendidik anaknya.
Nah.
Pada tidur. Udah dah.
Tidak bisa tidur lagi kan?
Udah, Neng.
Pada tidur dah, udah pada malam ya.
Amut. Amin. Cakep. Dah, mimpi yang indah ya, Neng. Aduh, ini.
Kudu ngopolin jahe juga dari kepala kita.
Jadi begini, katanya Pak Srikiti barusan.
Si itu Pak Juki, bapaknya Amelia.
Donatur Kunanta di sini.
Nah, dia itu mau menginap malam ini di Kunanta.
Boleh, gak masalah. Kan ada kamar yang kosong.
Kebetulan samping Ustadz ada kamar.
Ini beliau bisa nginep di sini.
Yang terpenting tidak mengganggu kegiatan belajar di sini.
Ada kerjaan nggak buat Nunung?
Ya, ada nggak?
Siapa sih ini jorokin aye ya?
Abang tampan.
Ternyata nih ular bohongan.
Ada apa sih, Bos?
Ada apa, ada apa, ada gua.
Gua nggak betah di sini.
Emang kenapa?
Gue pulang aja ke Amsterdam.
Ya Allah, Bambang Tampan.
Ya udah sini aja, kan ularnya udah Nunu taklukin.
Gua nginep di sini.
Iya, nginep di sini.
Gua suruh nginep di sini.
Pak Juki, Pak Juki.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bagaimana kabar kalian hari ini, sehat?
Alhamdulillah, kali ini kita akan lomba main layangan.
Peraturannya adalah siapa yang paling tinggi layangannya.
Dan yang paling lama bertahannya.
Maka dialah yang akan jadi pemenang.
Filosofinya atau yang kita ambil pelajaran dari permainan layang-layang ini adalah.
Ketika sudah tinggi pasti anginnya akan semakin banyak.
Semakin kuat, semakin kencang.
Tetapi kalau kita bertahan terus, kuat bertahan, bersabar.
Maka dialah yang menang dalam kehidupan di dunia ini.
Baik, anak-anakku semua.
Selain itu juga penilaian juga akan dilakukan berdasarkan.
Yang paling bagus bentuk layangannya.
Dan yang paling kreatif bentuk layangannya.
Yang nantinya para santriwati sendiri yang akan menilai tentang layangan kalian ya.
Kalian semua siap?
Sekali lagi, kalian semua siap?
Silahkan semuanya menuju keluar ke lapangan.
Dan siap-siap kita untuk lomba.
Dengan tertib ya.
Ini Pak Srikiti rasin aja nih.
Pasrikiti sebelah sana, sebelah sana, sebelah.
layangannya sebelah sana
Sudah siap ini?
Pak Srikiti, tolong bantu saya untuk menerbangkan cinta dan perasaan saya ini.
Oke Ustadz, terbang ini.
Pak Srikiti, satu lagi.
Itu layangan jangan sampai robek.
Sebab kalau layangannya robek, nanti hati saya juga ikutan robek.
sebentar sebentar sebentar
angin begini tunjuk
Angin pakai ditunjuk udah kayak pawang angin.
Gak ada, Pak Srikiti.
Anginnya nggak ada, malah bau tangan saya.
Bentar lagi nih.
Tapi itu yang ketiga ya.
Kalau nguap itu ditutup.
Selain itu sunnah Rasul juga untuk menjaga-jaga.
Takutnya kalau Pak De nguap kelebaran, ada biawak masuk.
Eh, Pak de.
Kok Pak De.
Jangan dong, Pak De.
Kalau putus gini jadi ih ngeri.